Kenapa gak ada mobil?
Gimana aku bisa sampai Jakarta kalau nggak ada mobil sama sekali yang mau antar aku ke sana?
Tapi barusan aja ngobrol sama ibu.
Mungkin dia pergi.
Padahal kondisinya belum pulih benar.
Ya udah, aku bantu ibu cari.
Kalaupun emang dia pergi, pasti dia belum jauh.
Kenapa tadi dia pergi ya?
Ibu tahu nggak kira-kira dia pergi ke mana?
Pasti dia mau ke Jakarta.
Tapi kondisinya masih lemah.
Bahkan berjalan pun belum bisa.
Ditambah lagi dia sedang hamil.
Ibu bisa tolong ceritain?
Gimana ceritanya ibu bisa nemuin orang itu?
Terus ciri-cirinya gimana, Bu?
Waktu itu ibu kaget juga sih.
Ngelihat seseorang tergeletak.
Di dekat sungai.
Ibu kira dia sudah meninggal.
Nggak taunya masih bernapas.
Kemudian ibu bawa ke rumah, ibu obatin.
Orangnya sih cantik juga.
Dari orang terhormat.
Ibu tahu namanya siapa?
Udah aku duga, Bu.
Orang itu adalah Bella.
Aku kenal sama dia, Bu.
Kita harus cari dia sekarang.
Buat apa kamu panggil Bella?
Kamu lagi cari Bella?
Kamu tahu dia ada di sini?
Bukan urusan kamu.
Lagi pula kalau memang benar aku mencari Bella.
Mau ikut mencari Bella?
Kalau ketemu kamu bawa pulang.
Kamu biarkan dia tersiksa lagi.
Sampai kapan, Afif?
Bella sudah sangat tersiksa karena kamu.
Ini sudah jelas urusan aku.
kamu yang lihat bella
kamu yang lihat bella
kamu yang lihat bella
Yang urusan apa?
Udah, cukup.
Kalian jangan bertengkar.
Karena Bella itu dalam keadaan sakit.
Kalau nggak cepat diketemukan.
Kamu suaminya Bella?
Kamu yang membawa penderitaan bagi Bella.
Kamu tahu kenapa dia pergi dari rumah saya?
Karena dia ingin menyelamatkan anaknya.
Dari cengkeraman keluarga kamu.
Padahal dia masih sakit.
Terima kasih atas ceramahnya.
Tapi aku bisa mencari Bella.
Tanpa bantuan kalian.
Gak perlu didengar, Bu.
Dia emang kekanak-kanakan.
Ma, tunggu, Ma.
Raina mau kasih lihat sesuatu ke Mama.
Mau ngasih lihat apa sih?
Duh, ke mana ya fotonya?
Kok nggak ada sih?
Siapa yang menghapusnya?
Hei, mau nunjukin apa ke mama?
Aku gak bisa kasih tahu apa pun sama mama.
Gak jadi, mah.
Kenapa mereka ngeliatin aku kayak gitu?
Apa mereka tahu sesuatu tentang foto itu?
Pokoknya aku harus tetap tenang.
Agar mereka nggak curiga sama aku.
Dengan berpura-pura terus amnesia.
Radit udah tahu.
Kenapa dia bisa tahu kalau ingatan aku udah kembali?
Kenapa gak ada mobil?
Gimana aku bisa sampai Jakarta?
Kalau nggak ada mobil sama sekali yang mau antar aku ke sana.
Ternyata dia benar-benar masih hidup.
Sekarang saatnya kamu mati, Bella.
Kali ini kamu gak akan lolos lagi.
Ngapain dia ke sini?
Akhirnya aku menemukan kamu.
aku bisa menemukanmu
aku bisa menemukanmu
Kan?
aku bisa menemukanmu
kamu baik baik aja kan
Syifa sudah menunggu kamu di rumah.
Aku minta maaf atas semua kesalahanku.
Kita berkumpul lagi seperti keluarga.
Keluarga yang utuh.
Ngapain sih mereka semua ke sini?
Aku senang ternyata kamu benar-benar masih hidup.
Syifa, mana anak aku?
Kenapa kamu ambil Syifa dari aku?
Bella, Bella, kamu tenang dulu.
Siva baik-baik aja.
Siva ada di rumah.
Siva juga sedang menunggu kamu.
Jangan pernah kamu suruh aku kembali ke rumah kamu.
Kamu yang udah usir aku.
Sudah satu aku.
Ribuan kali aku sudah minta maaf sama kamu.
Tapi kamu tetap seperti

di saat hati
Kalau itu mau kamu.
Aku tunggu kamu di rumah sampai matahari terbit.
Kalau kamu tidak datang.
Aku sendiri yang akan memastikan bahwa kamu tidak akan pernah ketemu dengan Syifa lagi.
Ini dia saatnya.
Mencintai aku, Reno.
Siapa perempuan?
Lagi.
ibu bangun ibu
Ibu bangun, Bu. Ibu.
Kamu beruntung kali, tapi percayalah keberuntungan kamu akan segera berakhir.
Ini gimana ya Cynthia? Ini kok Rafiq sampai sekarang belum.